Bursa saham zona kawasan Asia merespon kenaikan bunga acuan The Fed secara beragam.
IHSG sempat melorot sebelum akhirnya mampu kembali konsolidasi dan menguat terbatas.
Rupiah terhadap dolar juga melemah akibat sentimen tersebut.
Sementara dari pasar komoditi harga minyak melemah.
Setelah minyak acuan Brent mencapai level tertingginya selama 7 tahun.
Akibat adanya kekhawatiran pengetatan pasokan di seluruh dunia.
Akibat adanya selisih antara Rusia dan Ukraina.
Kami bahas analisa market pada pagi ini dengan Alfred Nainggolan, Kepala Riset Praus Capital.
Selamat pagi, Pak Alfred.
Pak Alfred, kalau tadi beberapa poin yang saya bacakan tadi secara fundamental memang pasar modal dalam negeri.
Apakah masih mampu menahan tekanan luar, terutama terkait dengan kebijakan The Fed?
Kemudian kasus pertikaian antara Rusia dan Ukraina, kemudian juga harga minyak dunia sendiri, Pak.
Ya, kalau kita lihat memang tekanannya cukup besar kebanyakan dari eksternal ya.
sementara kalau kita lihat di negara negara
Kondisi makro kita relatif cukup stabil dan sangat baik.
Bahkan kita bisa dibilang punya ekspektasi yang cukup positif ke depannya terhadap kondisi makro kita di 2022 ini.
Meskipun kita tahu bahwa tekanan terbesar memang masih berasal dari tapering dan juga rencana kenaikan suku bunga The Fed tahun ini.
Jadi kalau kita bisa bilang memang tekanan kebanyakan dari eksternal.
Namun terlihat ya meskipun ada koreksi besar.
Yang terjadi di awal pekan kemarin terhadap IHSG kita.
Dan ini juga dialami juga oleh regional Asia.
Tapi di 2 hari ini kita lihat bahkan sampai hari ini juga IHSG mampu kembali menguat.
Dan asing juga meskipun ada catatan net sell dalam 3 hari ini.
Tapi relatif cukup tipis sekali sehingga tidak merubah ekspektasi kita bahwa asing masih juga cukup positif terhadap pasar kita.
Dan kita melihat ini indikasi bahwa optimisme asing juga cukup besar terhadap kondisi.
Jadi kalau kita lihat kondisinya seperti itu, apalagi dalam kondisi tadi bahwa di kuartal keempat kita tahu bahwa harga komoditi sangat membantu sekali bagi pertumbuhan ekonomi kita.
Dan kalau kita lihat di kuartal pertama sampai di kuartal pertama tahun ini juga harga komoditi juga masih cukup solid.
Bahwa ini juga akan berkontribusi juga signifikan nanti terhadap pertumbuhan ekonomi kita di awal tahun ini.
Jadi sebenarnya dari secara fundamental makro kita masih cukup baik.
Tinggal memang ada beberapa sentimen negatif dari eksternal ya, seperti kondisi konflik geopolitik.
Dan juga kenaikan the Fed, dan yang terakhir adalah bicara masalah kasus Omicron sendiri.
Iya, Pak Alfred, kalau kita bicara mengenai The Fed.
Tadi Gubernur Bank Indonesia Peri Warjiyo mengatakan akan ada proyeksi meningkat sebanyak 4 kali di 2022 ini.
Lalu saham saham sektor apa saja yang akan justru diuntungkan dengan kebijakan The Fed ini?
Kalau tadi di berita sebelumnya dikatakan investasi di Indonesia dengan adanya ibu kota baru mencapai 901 triliun lebih.
Apa yang bisa Anda elaborasi dari kasus ini?
Yang pertama kalau terkait dengan sentimen The Fed ini lebih kepada sentimen makro ya.
Artinya bahwa ini berimbas dari sisi market risk-nya.
Jadi sentimen terhadap individual sektor atau bahkan individual emiten relatif tidak ada ya.
Tidak ada dalam artian tidak ada yang secara langsung.
Jadi lebih kepada marketnya.
Artinya untuk kenaikan the Fed yang memang kita khawatirkan sudah pasti yaitu bicara masalah tadi.
Rupiah kita yang menjadi fokus sentral pasar nanti terhadap rencana kenaikan The Fed.
Karena kalau kita berkaca secara historis di 2015 ketika The Fed mulai melaksanakan tapering.
Dan awal 2016 dimulainya kenaikan suku bunga The Fed.
Kita melihat bagaimana rupiah kita terdepresiasi cukup besar kala itu.
Jadi untuk tahun ini juga sama.
Sentimennya lebih kepada sentimen rupiah kita.
Seberapa kuat rupiah kita nanti akan bisa bertahan.
Artinya ini akan berpengaruh terhadap para importir kita ya.
Jadi mungkin emiten-emiten yang punya basis bahan baku impor tentu akan mengalami tekanan karena faktor rupiah.
Jadi overall lebih kepada faktor makronya ya, sentimen untuk tapering.

Sementara kalau untuk bicara masalah pemindahan ibu kota, kami melihat ini sebagai masih.

Karena pasar juga melihat bahwa ini untuk menjawab isu pemerataan pertumbuhan.
Kita tahu bahwa selama ini dalam 5 sampai 10 tahun bahkan 15 tahun.
Jadi tentu kuncinya adalah pemerataan pertumbuhan.
Dan berharap ekonomi di luar Jawa bisa berkontribusi lebih besar lagi untuk mensupport dari pertumbuhan secara keseluruhan.
Dan ini salah satu upaya pemerintah adalah salah satu pemindahan ibu kota.
jadi isunya masih diperhatikan
Isunya masih positif, kalau bicara masalah sentimennya ke mana saja bisa berpengaruh lebih besar lagi.
Tentu tadi ini bicara masalah pembangunan.
Tentu basis infrastruktur menjadi yang diuntungkan karena ada belanja yang lebih besar yang akan dialokasikan oleh pemerintah. Tidak ada.
Tidak hanya pemerintah, termasuk juga nanti swasta yang akan berkontribusi terhadap tadi sektor-sektor yang berimbas.
Seperti yang saya katakan tadi, infrastruktur, properti, dan sebagainya.
Tapi overall kalau kita lihat untuk sentimen ibu kota kan.
Realisasi atau implementasinya bisa dibilang porsi untuk tahun ini relatif sangat kecil sekali ya.
Jadi mungkin belum banyak terlihat nanti terhadap performa performa emiten kita.
Jadi mungkin di 2 atau 3 tahun ke depan.
Tapi kalau melihat sentimennya memang masih belum cukup signifikan.
Tapi overall kita lihat ini masih menjadi sentimen positif bagi pasar kita.
Ya, Pak Alfred, kalau kita coba mengevaluasi kemarin.
sg ditutup menguat sepuluh poin atau enam belas persen

dan sektor sektor seperti transportasi logistik energi dan perusahaan

Financial hingga consumer itu bergerak positif.
Kalau Anda lihat apakah hari ini juga akan terjadi perubahan yang signifikan juga?
Atau justru akan masih seperti yang sama?
Ya, kalau kita lihat sentimen masih cukup bagus ya dalam 2 hari ini.
Artinya hari ini juga kita masih optimis IHSG bisa ditutup di zona positif.
Kita berharap tadi IHSG bisa menutup gapnya, ditutup nanti di 6.640-an.
Dan ini yang kita harapkan.
Sepanjang November kita pasca IHSG menembus level tertingginya ya di 6.700-an.
IHSG masuk dalam fase konsolidasi.
Jadi harus kita lihat ini artinya bahwa momentum untuk bisa keluar dari konsolidasi.
Atau menembus level 6.700 perlu sentimen yang kuat.
Sementara kita tahu bahwa di akhir Desember, awal Januari kita diperhadapkan pada kasus varian baru.
Jadi kita melihat bahwa sampai sejauh ini masih masuk fase konsolidasi.
Tekanan kita supportnya ada di level 6.575 dan 6.500.
Jadi mungkin tinggal diperhatikan aja untuk jangka pendek ini.
Tapi overall kita lihat fundamental kita masih cukup baik.
Sentimen dari asing juga relatif cukup baik.
Khususnya tadi aksi beli investor asing.
Jadi overall tekanannya lebih bersifat short term yang kebanyakan berasal dari sentimen-sentimen eksternal.
Khususnya tadi pergerakan-pergerakan bursa regional dan juga bursa global yang tertekan oleh dua katalis utama.
Bicara masalah varian baru dan permasalahan konflik yang cukup mulai kembali memanas ya.
Ini yang memang menjadi kekhawatiran baru bagi pasar. Ya.
Kalau kita bicara mengenai Amerika sendiri.
Apakah ini juga memberikan sebuah katalis positif?
Secara eksternal terhadap bursa saham Indonesia, Pak?
Ya, tentu ini Amerika salah satu dua kutub ekonomi terbesar.
Jadi ketika memang pertumbuhannya cukup bagus tentu akan berimbas juga terhadap negara-negara seperti kita ya.
Tapi di satu sisi lain memang tadi bahwa dengan angka pertumbuhan yang di atas konsensus ini juga tadi bahwa.
Percepatan untuk pelaksanaan kenaikan suku bunga akan.

jadi memang kenapa ini tidak berpengaruh cukup
Jadi memang kenapa ini tidak berpengaruh cukup.
Signifikan walaupun dari sisi angka sebenarnya sangat bagus sekali kalau bicara masalah kenaikan pertumbuhan ekonomi di atas konsensus.
Karena faktor tadi bahwa dengan kenaikan pertumbuhan ini maka tadi bahwa proses tapering akan semakin cepat.
Dan kenaikan suku bunga juga akan semakin pasti lagi untuk bicara masalah percepatannya.
Dan ini yang memang menjadi sentimen yang cukup mengkhawatirkan khususnya bagi negara-negara kita.
Tadi bicara masalah faktor tekanan terhadap.
Concern kepada nilai tukar atau
Apa, nilai rupiah kita.
Jadi overall kalau kita lihat sebenarnya kita sudah dipastikan bahwa memang kondisi ekonomi global sedang berada dalam fase recovery.
Artinya ekspektasi itu tetap terjaga dan hampir sama.
Kita juga kita lihat pemerintah kita juga tahun ini punya angka pertumbuhan ekonomi yang cukup.
Semakin yakin lagi bahwa memang pertumbuhan ekonomi kita juga semakin tinggi.
Sehingga kalau kita lihat bahwa asumsi pertumbuhan emiten juga kemungkinan bisa lebih besar lagi.
Dan kalau kita lihat di 2021 yang sudah rilis ya, beberapa bank-bank besar kita.
Ini menunjukkan bahwa kuartal keempat kita cukup kuat sekali untuk perbankan.
Dan ini bisa menjadi indikasi terhadap kondisi ekonomi kita.
Dan kuartal 1 semakin bagus lagi, dan kalau kita lihat tadi full year juga semakin kuat.
Jadi pertumbuhan ekonomi Amerika yang cukup bagus ini semakin meyakinkan lagi sebenarnya bagi market.
Tinggal tadi seberapa kuat kita menahan nanti tekanan terhadap kebijakan The Fed-nya.
Baik, terima kasih Pak Alfred Nainggolan, Kepala Riset Praus Capital. Selamat pagi, Pak.